Dan hari pertama anak masuk sekolah ini berbagai perlengkapan sudah dipersiapkan para orang tua.
Untuk menyambut anak mereka masuk sekolah.
Dan selain mengantarkan anak dan menyapa guru-guru,
Para orang tua juga berkeinginan untuk seru-seruan.
Untuk menyebarkan momen kebahagiaan dengan anak mereka di media sosial.
Ya, hal ini perlu menjadi perhatian bagi orang tua.
Untuk menjaga resiko yang tidak diinginkan pada anak.
Seperti kejahatan pedofilia.
Dan berikut beberapa tindakan yang perlu diperhatikan oleh orang tua.
Sebelum memasang foto anak di media sosial.
Jangan pernah memasang identitas anak.
Seperti kemudian nama lengkap, tanggal lahirnya.
Kemudian nama sekolah, alamat sekolah, dan juga nomor telepon.
Dan pastikan fitur penanda lokasi ini dimatikan saat memutuskan memasang foto anak.
Karena bila ingin berbagi foto anak, sebaiknya tidak kepada publik luas.
Dan pastikan foto-foto yang dibagikan ini terbatas bagi keluarga.
Dan juga lingkungan dekat yang bisa dipercaya.
Selain itu juga jangan memasang foto anak.
Yang memungkinkan anak untuk mendapatkan pelecehan.
Atau penghinaan dan perundungan.
Jangan memasang foto anak lain tanpa seizin orang tuanya.
Selain itu juga ajak keluarga dan teman.
Untuk berhati-hati saat memasang foto anak.